Emak mau ke Ranca Ekek.
Capek emak bantuin Esi terus.
Kan bisa istirahat di sini.
Nggak usah pergi ke Rancaekek.
Mak gak tega.
Katanya mau nambah karyawan lagi.
Kamu kapan ke tempat sablonnya?
Nanti sore atau mau pulang?
Kamu hafal jalan-jalan Bandung gak?
Mana kamu nggak bawa kendaraan sendiri lagi.
Kalau nggak bisa nyetir, itu namanya bukan minjem.
Tapi mau minta anterin.
Gak usah kamu anterin.
Pulang naik taksi aja.
Kan kamu habis kecopetan.
Aku pinjam sama orang rumah.
kita pulang sekitar ini
Kita pulang sekarang.
kita pulang sekitar ini
Kalau kamu masih mau sedih.
Sedihnya di rumah aja.
Orangnya si Gobang sudah berkurang.
Pakai tangan orang lain.
Jangan orang yang kemarin.
Siapa duluan yang harus saya habisin?
Mungkin si Cecep.
Hati-hati di jalan.
Kalau buat ongkos kan biasanya minta ke mama.
Bukan buat ongkos.
Neng mau nganterin Kofifa beli celana di Cihampelas.
Maksudnya kamu mau minta tambahan buat ongkos?
Masa Neng ke sana cuma nganterin aja?
Mau ikut beli juga tuh, Pak.
Itu namanya bukan nganterin.
Si Neng katanya mau beli celana.
Kan kamu udah punya banyak.
Udah sempit semua.
Emang badan kamu udah gak gedein lagi?
Kan Neng lagi masa pertumbuhan, mah.
Kok cuma sebentar sekolahnya?
Ini udah pulang lagi.
Belum berangkat tahu.
Kok jawabnya judas?
Kesel sama si Unang.
Kok judesnya ke saya?
Kok malah godain yang jualan?
Kamu gak usah ikut campur urusan orang.
Bukannya ikut campur urusan orang.
Selamat pagi, Kang.
Kok selamat pagi?
Kayak anak sekolah sama gurunya.
Punten atau assalamualaikum.
Lebih enak di kuping saya.
Sudah, Kang, di rumah. Terima kasih.
Emak mau ke Ranca Ekek.
Capek emak bantuin Esi terus.
Kan bisa istirahat di sini.
Nggak usah pergi ke Rancaekek.
Kalau di sini, emak pasti lihat Esi kerja.
Kalau nggak ngebantuin, emak nggak tega.
Katanya mau nambah karyawan lagi.
Bisa bantu cari karyawan baru?
Teh Ani mau diantar ke mana?
Kamu bilang bisa memang tahu jalan.
Kamu antar aja naik mobil.
Ke sana mah macetnya ampun.
Diantar pakai motor aja tuh.
Kita terlanjur mengibarkan bendera perang.
Sikat aja sekalian.
Kamu bisa antar Teh Ani nggak?
Mau ke Arcamanik, tempat sablon.
Ponakannya Kang Bakti, suaminya Teh Kinasih.
Ya, nanti aku ke sana.
Yaudah, nanti aku kasih tau Teh Ani.
Kenapa nggak sekalian?
Kamu aja, akang malu.
Malu sama siapa?
Akang kampung ini punya wibawa.
Orang-orang segen sama Akang.
Nanti kalau tetangga tahu akang yang nyuci sama jemur baju.
Nanti wibawa Akang bisa jatuh.
Terus Neneng yang harus jemur. Akang nggak lihat Neneng lagi apa?
Udah cepet jemur.
Gak usah banyak alasan.
Nih, ada lowongan lagi.
Kok biarin aja?
Saya udah males ngelamar kerja.
Kamu udah putus asa.
Kamu tahu nggak kalau putus asa itu dosa?
Kamu terus terusan jadi pengangguran atau mau balik lagi jadi copet?
Mau gabung lagi sama Saeb?
Kalau nggak mau kerja, jualan cilok aja kayak Ubed.